Dipakai untuk logistik, apakah ada rencana juga akan digunakan untuk transportasi publik gitu?
Sementara memang karena kita pakai dulu untuk logistik dan nantinya menurut saya di pelabuhan yang sekarang ada ini kan pelabuhan lama.
Dipakai untuk logistik, apakah ada rencana juga akan digunakan untuk transportasi publik gitu?
Sementara memang karena kita pakai dulu untuk logistik dan nantinya menurut saya di pelabuhan yang sekarang ada ini kan pelabuhan lama.